Pernyataan anggota Pansus Hak Angket KPK dari fraksi PDI Perjuangan, Henry Yosodiningrat,
Soal wacana pembekuan hingga pembubaran KPK memunculkan beragam kecaman.
Termasuk Presiden Joko Widodo.
Anggota Pansus dituntut untuk bijak dalam menyampaikan pendapat.
Sehingga tidak menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Dan ini perlu saya tegaskan bahwa saya tidak akan membiarkan KPK diperlemah.
Oleh sebab itu kita harus sama-sama menjaga KPK.
Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara terkait wacana pembekuan KPK.
Yang dilontarkan oleh salah satu anggota Pansus Angket KPK, Henry Yosodiningrat.
Presiden menegaskan KPK sangat dipercaya rakyat untuk menuntaskan berbagai kasus korupsi.
Dan menyatakan tidak akan membiarkan KPK diperlemah.
Pernyataan Jokowi pun diamini oleh Ketua Pansus Angket KPK Agun Gunanjar Sudarsa.
Agun sepakat dengan pernyataan Presiden Jokowi yang menolak upaya pelemahan KPK.
Pansus angket menegaskan sejak awal tidak ada niatan untuk melemahkan atau malah membubarkan KPK.
Pernyataan Henry Yosodiningrat sebagai salah satu anggota pansus dinilai hanya sebagai opini pribadi.
Tidak mencerminkan sikap resmi DPR.
Kami punya niat ingin meningkatkan kinerja KPK itu menjadi lebih baik.
Kinerja KPK menjadi lebih kuat, gitu ya.
Tidak diartikan bahwa itu sebagai langkah-langkah.
Termasuk yang dikatakan oleh Saudara Henry itu sebagai sebuah langkah untuk melemahkan.
Saya tidak mendapatkan tafsiran seperti itu.
Justru yang ada bagaimana KPK ke depan itu lebih kuat, ya, lebih berkualitas.
Dengan tetap tidak menimbulkan di publik itu sampai terbentuknya angket.
Ini kan ada pro dan kontra.
Hari ini kalau mau realitas di publik hari ini kan jujur aja.
angket juga banyak mendapatkan support dukungan dan perhatian
Banyak mendapatkan support dukungan dari mana-mana.
Nah, sehingga pada posisi ini bagaimana itu bisa selesai kalau kita bisa duduk sama-sama.
Hingga kini, Pansus masih belum memutuskan langkah pembenahan KPK.
Apakah melalui revisi Undang-Undang KPK atau melalui mekanisme lain.
Pansus masih menunggu finalisasi rekomendasi akhir berdasarkan penyelidikan yang dilakukan selama ini.
waktu steamed series ini dia dalam penggunaan otot
karena s otan juga sudah melalui rencana
dan telah lebih banyak autistic frejae zakadich
dalam l doable action berfungsi di wilayah krérer
dan juga saya pikir